Memiliki keterbatasan sebagai penyandang Down syndrome atau kelainan genetik kromosom.
Tak menghalangi Adit untuk terus berkarya.
Selain senang membuat kue kering dan beramal untuk teman-teman penyandang disabilitas lainnya,
Kini Adit yang mahir memainkan drum bercita-cita bertemu musisi pujaannya.
Sebuah impian yang sudah lama ia pendam.
Berawal dari selfie di depan foto baliho yang memajang foto sang idola.
Adit bermimpi menemui musisi pujaannya Arman Maulana.
Bertepatan dengan hari Valentine 2 hari lalu,
Good Morning juga sempat mengundang Adit serta sang ibu ke studio.
Kebahagiaan terlihat dari raut wajah Adit ketika bisa berkomunikasi pertama kali dengan musisi idola Arman Maulana.
Agak maju, agak maju, agak maju.
Tuh di belakang ada tuh, lihat, Dit. Lihat di belakang. Nah.
Arman pun memberikan kenang-kenangan tanda tangannya di baju kaos Adit.
Dan menjanjikan untuk bertemu langsung dengan Adit.
wah sekarang ya
Sekarang Good Morning baru bisa mempertemukan di layar.
Insya Allah bertemu.
Keesokan harinya, Adit girang bukan kepalang.
Saat diundang datang ke rumah idolanya di bilangan Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Arman pun menyiapkan hadiah kecil untuk Adit.
Sambil mendendangkan lagu barunya.
Arman dan Adit menikmati momen bersama.
Lumayan lah. Saya juga senang Armand Maulana.
Dengan cinta, support, dan stimulus yang tepat,
Setiap anak berkebutuhan khusus bisa berkarya sesuai potensi dirinya.
Ini benar-benar bisa memberikan satu apa ya, contoh yang baik buat.
Terutama buat para orang tua yang mempunyai anak-anak yang Down syndrome bahwa.
Kalau memang anak itu diberikan semangat terus.
Diberikan kesempatan terutama untuk memperlihatkan kemampuan dia.
Apa pun itu. Kebetulan Adit.
kisah adit tentu menjadi intinya untuk adit dan juga untuk mereka semua yang berpikir bahwa adit adalah anak yang terbaik untuk memperlihatkan kemampuan dia apapun itu kebetulan adit bisa main musik
Tentu menjadi inspirasi.
Keterbatasan bukanlah akhir dari dunia, bukan juga penghalang untuk menggapai impian.
Terutama bagi mereka yang berkebutuhan istimewa.
Teruslah bermimpi dan berprestasi.
Yesi Pasha, Jakarta.